Polda Metro Jaya dan Polresta Bandara Soekarno-Hatta menetapkan 11 tersangka dalam kasus mafia karantina di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dalam kasus ini, para warga India dan warga Indonesia yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta dari India.
Difasilitasi para calo untuk tidak dikarantina dengan membayar uang mulai 6,5 juta hingga 7,5 juta rupiah.
Tujuh tersangka adalah warga India dan empat tersangka lain adalah warga Indonesia.
WNI yang ditangkap adalah calo yang memiliki kartu pas bandara dan dapat menjemput para WNA dan WNI yang baru tiba.
Yang selanjutnya didaftarkan untuk dikarantina.
Para tersangka dapat dijerat dengan pasal 93 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang kekarantinaan.
Dengan ancaman hukuman 1 tahun penjara dan atau denda maksimal 100 juta rupiah.
Nah, yang terjadi adalah.
Di tahap satu ini sudah lewat, didampingi oleh oknum ini, tersangka ini.
Di sini ada beberapa orang di sini yang sudah kita inginkan.
Yang membantu di sini, ya, membantu untuk jadi calonya itu.
Dengan bayaran beraneka ragam.
Ada yang 6 juta, ada yang 6,5 juta, ada yang 7,5 juta per orang.
Bisa lolos tanpa melewati masuk karantina.
Bisa langsung pulang ke rumahnya atau ke apartemennya.